Ya udah tuh tidur ya. Udah malam soalnya.
Jangan lupa baca doa.
Rafa, udah atuh main gamesnya.
Udah malem, mami sama kali aja udah ngantuk.
Bentar Mi, lagi seru banget nih, udah mau menang.
Bentar lagi seru.
Awas ya, nggak boleh tidur malam loh.
Udah, Pak, udah, Pak.
Jangan dihancurin lagi.
Udah, Pak, udah, Pak. Udah, Pak.
Udah yuk, daripada ntar dia ngamuk. Kalian jahat semua.
Jahat.
Anakku.
Kasian ya Pak Wicak.
Bonekanya dirusak sama warga yang marah.
Mereka takut sama
makanya mereka kesal

Mereka kesal.
Kasian.
Pak Wicak.
kasihan pak wicak
Aku jadi ikutan sedih.
Gimana kalau kita samperin aja Pak Wicak ke rumahnya?
Apaan sih yang kamu takutin?
Pokoknya aku gak mau ke sana, Kak Rafa takut.
Kakak aja yang pergi.
Ayo kita pergi aja ke rumahnya Pak Wicak.
Kita tinggalin aja Rafa sendirian.
Di sini.
Aku pulang aja ya.
Di sini sendirian aku takut.
Kalian tega nggak punya perasaan melukai anakku.
Ayah nggak bisa ngelindungin.
Bang, kami ikut sedih, Bang.
Karena boneka abang rusak.
Udah keterlaluan sama Bapak.
Biar saya bantu, Pak.
Gak usah, gak usah.
biar bapak aja
Aduh, ini tuh bahaya ini kalau loh, loh.
Rafa, kok kamu sendirian?
Kali, Kak Bella, Kak April di rumahnya Pak Wicak, Mi.
Rumahnya Pak Wicak.
Bonekanya Pak Wicak dirusakin sama banyak orang.
Bener kan, Pak Rete?
Bonekanya Pak Wicak dirusak sama banyak orang.
Pak Rete nggak boleh diem aja.
Jangan sampai warga itu kebiasaan suka main hakim sendiri.
Gak boleh tuh Pak Rete.
Ya udah, Bu Ranti sabar dulu.
Supaya tidak main hakim sendiri ya.
Sini ya, tunggu ya.
Kebelet.
Kenapa saya dijungjurigan?
Aduh, jemuran kon.
Eh, saya belum punya.
Mana yang jadi kunci?
Aing dicolok sia.
Yeay.
Om Ami kelihatan.
Seneng gitu deh.
Karena katanya yang namanya boneka hantu itu sudah dimusnahkan alias dihancurkan oleh para warga.
Jadinya kita nggak akan diganggu sama boneka hantu itu lagi.
Gak akan diteror.
Berarti kita udah bebas dong dari hantu boneka itu.
Takut, Mami.
Bukannya itu suara musiknya.
Nih, aku takut, Mami.
Karena katanya yang namanya boneka hantu itu sudah.

Alias dihancurkan oleh para warga. Jadinya apa? Jadinya kita.
Boneka hantu itu lagi gak akan diteror.
Berarti kita udah bebas dong dari hantu boneka itu.
Zara, itu bukannya.
Zara takut, Mami.
Bukannya itu suara musiknya.
Aku takut, Mami.
Ali, Rafa, kok belum pada tidur?
Kan udah malem loh.
Ya udah tuh tidur ya.
Udah malem soalnya.
Jangan lupa baca doa.
Rafa, udah atuh main gamesnya.
Mami sama kali aja udah ngantuk.
Bentar Mi, lagi seru banget nih, udah mau menang.
Bentar lagi, lagi seru, nggak kelar-kelar.
Awas ya, nggak boleh tidur malam loh.
Rafa denger gak mami ngomong?
Ya udah, tapi sebentar lagi ya.
Mami kasih waktu sebentar lagi, habis itu bobo ya.
Terus jangan lupa kunci pintu ya.
Awas ya, jangan malam-malam loh.
Ya, kalah deh.
Semua udah masuk kamar lagi.
Serem juga kalau sendirian. Rafa tidur aja ah.
tukerin aja ah